Kita ke Provinsi Aceh, pesawat militer Amerika Serikat jenis Boeing 707 mendarat darurat di Bandara Sultan Iskandar Muda Blang Bintang, Aceh Besar, Jumat malam.
Pesawat yang sedang terbang di atas Samudra Hindia dalam perjalanan dari pangkalan militer Diego Garcia ke Jepang itu mendarat setelah salah satu mesinnya terbakar.
Hingga Sabtu siang, pesawat United States Air Force yang membawa 20 anggota pasukan termasuk kru pesawat masih terparkir di salah satu sudut Bandara Sultan Iskandar Muda Aceh.
Saat ini pesawat masih dalam perbaikan, menunggu suku cadang pengganti didatangkan dari Amerika.
Sementara itu, sebagian dari 20 awak pesawat militer Amerika menginap di Hotel De Banda Aceh dan sebagian lain menginap di bandara.
Ini sampai sekarang sedang kita koordinasikan, memang belum ada info ya, belum ada info kapan mereka akan datang.
Namun demikian, apabila sudah ada info mungkin segera akan ditindaklanjuti.
Kira-kira masa perbaikannya itu butuh berapa lama, Pak?
Ini kalau kita melihat kerusakan kemarin pada engine, kami belum tahu ya estimasi berapa lamanya.
Karena mereka tentunya yang tahu seberapa tingkat kerusakannya, mereka yang akan tahu.